tidak ada aja pomo
Dari istri kamu?
Emang Mas Purnomo kenapa, Mang?
Awas lo kalau Pur sampai tahu.
Emang dia nggak tahu, Bang?
Ya belum, makanya jangan lo kasih tahu.
Tutup mulutnya mana, Bang?
Aduh, aduh, aduh.
Pakai 100 ribuan.
Ada kembaliannya nggak?
50 ribuan.
Kalau 10 ribuan?
Kalau bayarnya pakai 10 ribuan mah.
Nggak ada kembalian.
Lihat si Pur kagak?
Apa lagi sih lu?
Tehnya gulanya banyak-banyak.
Es teh manisnya tambah lagi ya.
Es teh manis satu lagi.
Oh iya Mas, makanannya belum dipesan.
Ntar aja. Baik, silakan tunggu.
Lo mesti sabar ya, Pur.
Gue juga sabar, Jack.
Tapi gimana ya kalau lamaran itu diterima?
Jak, gue ke warung dulu ya beli kopi.
Gue nitip warung.
Lah, ntar kalau ada yang beli gimana?
Alah, udah layanin aja.
Pur, udah jangan bengong mulu, tak kesurupan lu.
Gue lagi bingung, stres, frustasi.
Bang, nasi uduknya masih?
Masih, cuman orang lagi kagak ada.
Abang bukan yang jual.
Udah bikin aja.
Gue pergi dulu, Jack.
Aku pikir pernikahan kita itu nggak bisa ditunda lagi.
Tapi kan udah aku jelasin.
Aku harus nunggu kakak aku nikah dulu.
Iya, aku tahu.
Tapi ibu aku tuh udah tua.
Dia mau ngeliat aku tuh cepat nikah.
Kamu mau kan berkorban demi cinta kita?
Aku gak mau ngecewain orang tua aku.
Daripada kita nggak jelas gini.
Mendingan kita udahan aja.
Habisnya di sini nggak laku.
Kamu nggak beli sih.
Yaudah, pesen satu.
Kenapa nggak dari tadi sih?
Ini aku udah nurunin gerobak, udah mau jalan.
Kata bapak saya, nggak boleh nolak rejeki.
Karet sama plastik mana, Bang?
Ya.

Dari istri kamu?
Siapa tahu penting.
Enggak, Pak ah.
Dia nanyain Pur.
Memangnya Mas Pur kenapa?
Dia lagi galau, stres.
Oh, gara-gara Ani dilamar sama Surya.
Itu mah udah, Pak.
Nah, apalagi kalau Pur tahu kabar berita terbarunya.
Kabar berita terbaru apa?
Pamannya Ani udah nemuin Surya buat nentuin tanggal pernikahannya.
Oh, kasian ya Mas Pur ya.
Ya udah. Saya juga merasa kasihan.
Ya, saya bantu cari deh. Yuk.
Harga mahal banget sekarang. Masa sih, Pok?
Ini kenapa tuh?
Gak apa-apa. Permisi.
Pok, kenapa tuh si Ani?
Lu tahu kenapa?
Saya harus cari tahu.
Kalau Bu Nur udah tahu, kasih tahu saya.
Indah usah dikasih tahu.
Kalau saya tahu, saya pasti kasih tahu Pomumun.
Saya turut berduka cita ya.
Urusan apa?
Soal Neng Ani sama Surya.
Emang Mas Pur nggak tahu kalau kemarin itu paman Neng Ani datang?
Untuk nentuin tanggal perkawinan.
Lu jangan ngomong sembarangan.
Lah, situ nggak tahu Mas Pur.
Semua udah pada tahu.
Termasuk Bang Ojak, Kang Tisna juga udah pada tahu.
Lah, lu kenapa, Mas Pur?
Ya, jangan bercanda deh, Mas Pur.
eh eh eh mas pur eh
Mas Pur. Aduh, aduh, aduh.
Mas Pur, Mas Pur.
mas pur mas pur